Pasca runtuhnya gedung tua di kawasan Bintaro, Tangerang Selatan, Banten.
Pihak pemerintah Kota Tangerang Selatan bersama tim ahli bangunan gedung.
Berencana melakukan rapat dengan pemilik gedung dan pihak pengembang Jaya Properti.
Rapat ini diadakan guna memeriksa dokumen terkait dengan pembongkaran gedung.
Yang dilakukan sepihak oleh pemilik sejak awal bulan lalu.
Sterilisasi masih dilakukan di sekitar lokasi gedung tua yang runtuh pada Kamis siang.
Garis polisi masih dipasang di pintu pagar gedung.
Gedung 17 lantai ini sedianya diperuntukkan bagi perkantoran Menara Panin Bintaro.
Mangkraknya pembangunan gedung dan tidak adanya koordinasi serta teguran.
Dari pemerintah Kota Tangerang Selatan kepada pengembang.
Serta pemilik gedung membuat bangunan tersebut tidak terawat selama sekitar 20 tahun.
Ketika peristiwa itu terjadi, ada 12 pekerja dan 3 orang penjaga yang berada di lokasi.
Mereka bertugas membongkar gedung hingga 6 bulan mendatang.
Bahwa apa yang dilakukan oleh pemilik gedung tidak.
Tidak mendapatkan izin ataupun tidak meminta izin kepada kita.
Padahal di peraturan daerah tentang bangunan gedung.
Membangun maupun juga merubuhkan itu harus mendapatkan persetujuan dari pemerintah kota.
Berdasarkan asistensi dari tim ahli bangunan gedung kita.